Tiga jalan utama di kota Surabaya, Jalan Tunjungan, Pandegiling, dan Jalan Darmo kembali ditutup hingga Minggu 12 Juli.
Sebelumnya, tiga jalan ini direncanakan ditutup sejak 3 hingga 9 Juli lalu.
Penutupan dilakukan pada pukul 21 hingga 5 pagi pada hari kerja dan pukul 21 hingga pukul 12 siang pada akhir pekan.
Hasil evaluasi Pemkot Surabaya, gugus tugas penanganan COVID-19 Surabaya dan polisi menyebut.
Penutupan tiga jalan itu efektif mengendalikan potensi penyebaran COVID-19.
Pada saat malam hari, utamanya banyak sekali aktivitas-aktivitas yang dirasa kurang produktif.
Sehingga dilakukan pembatasan atau pengalihan arus di wilayah ruas jalan tertentu tersebut.
Jadi memang setelah dilakukan, kita berikan himbauan untuk sosialisasi juga memberikan dampak yang cukup signifikan.

Mengurangi adanya aktivitas-aktivitas berkumpul, berkerumun, sehingga dapat membuat penyebaran virus COVID-19 ini mudah-mudahan dapat semakin berkurang di Kota Surabaya.
Jika dilihat dari jumlah kasus positif terkonfirmasi, klaim pengendalian persebaran COVID-19 di Surabaya belum terbukti.
Hingga 9 Juli ada lebih dari 6.500 kasus positif di Surabaya dengan rata-rata penambahan 100 hingga 150 kasus per hari.
Menurut epidemiolog Universitas Airlangga, Windu Purnomo, berbagai kebijakan pembatasan aktivitas di masa pandemi akan lebih efektif jika disertai sanksi tegas pada pelanggar.
Sayangnya, menurut Windu, sanksi tegas seperti denda tidak ada dalam Peraturan Wali Kota Nomor 28 Tahun 2020 sebagai legalitas pembatasan aktivitas di Kota Surabaya.

Jadi artinya harus ada usaha keras dari pemerintah daerah, ya pemerintah, ya bisa pemerintah provinsi, kabupaten kota, untuk mendisiplinkan warga.
Kita tidak bisa kemudian wali kota misalnya atau pemerintah kota misalnya mengatakan.
Ya, kita ini menghargai supaya tumbuh kesadaran.
Sendiri dari warga, dari masyarakat, nggak bisa kalau dalam masa wabah ini kita berlomba.
Nah, jadi artinya harus lebih tegas.
Apa itu? Harus ada aturan yang di dalamnya harus ada.
Sanksi, ya sanksi administratif atau sanksi denda ya. denda,
Hingga 9 Juli 2020, jumlah kasus COVID-19 terkonfirmasi di Kota Surabaya mencapai 6.573.
Data gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jawa Timur juga menyebut.
Persen kasus COVID-19 di Jawa Timur berasal dari wilayah Surabaya Raya.
Yaitu Kota Surabaya, Kabupaten Gresik, dan Sidoarjo.
Attack rate atau tingkat serangan COVID-19 di wilayah Surabaya Raya juga tercatat mencapai 119,8 per 100 ribu penduduk.